Melakukan semua yang terbaik.
Tapi kalau belum ada hasilnya, mau bagaimana lagi kita?
Lain halnya kalau kamu tuh males malesan.
Kalau sampai belum ada hasilnya.
Kita tahu apa yang kita salahin.
Ya diri kita sendiri.
Coba deh serahin semuanya sama Allah.
Belajar buat ikhlas.
Emang Cece tahu ini semua gak semudah yang kita omongin.
Tapi susah buat dipraktekin.
Neng mesti banyak istirahat.
Sekarang nenek mau pulang.
Kalau perlu apa-apa, panggil aja.
Bapak ada di luar kok.
Sekarang Neng bobo.
Nek pulang.
Coba kalau Aceng seperti kamu, Kum.
Anak diurus dengan baik.
Pasti si EM teh kerja di sana juga tenang.
Ya udah, emak permisi dulu ya.
Assalamualaikum.
Oh, nuhun nya, Kos.
Saya permisi dulu.
Mau lanjutin renovasi rumahnya Bu Dokter.
Jeniper nggak mau sekolah.
Jeniper nggak mau sekolah.
Dengerin papa dulu, sayang.
Tadi ingat nggak Bu Dokter Clara bilang apa?
Jeniper nggak mau sekolah kalau nggak dianterin sama papa pakai motor.
Jeniper sering diledekin sama teman-teman.
Jeniper gak mau kalau papa diledekin sama teman-teman.
Nanti papa boncengin Jeniper ke sekolah.
Supaya Jeniper nggak diledekin lagi sama teman-teman.
Sekarang Jennifer sekolah.
Nanti Jennifer papa boncengin lagi.
Perasaan cucu teh udah ngejalanin semuanya, Ce.
Tapi kenapa hidup cucu gak berubah-berubah ya, Ce?
Tapi rasanya malah makin susah, Ce.
Ya kalau udah begini ya mau bagaimana lagi, cu.
Kamu udah kerja keras.
Melakukan semua yang terbaik.
Tapi kalau belum ada hasilnya, mau bagaimana lagi kita?
Lain halnya kalau kamu tuh males malesan.
Kalau sampai belum ada hasilnya.
Kita tahu apa yang kita salahin.
Ya diri kita sendiri.
Coba deh serahin semuanya sama Allah.
Belajar buat ikhlas.
Emang Cece tahu ini semua gak semudah yang kita omongin.
Tapi susah buat dipraktekin.
Kamu mah masih mending, cu.
Kalau Cece dulu malah pernah marah sama Allah.
Kerja banting tulang.
Kepala jadi kaki.
Kaki jadi kepala.
Tetep gak ada hasilnya.
Sampai akhirnya Cece memutuskan untuk ikhlas.
Cece belajar buat bisa ikhlas.
Bukan karena Cece tuh hebat.
Tapi emang karena gak ada pilihan lain, Cum.
Coba kamu tanya ke Pak Kemet.
Biar bagaimanapun juga kan ilmu agamanya dia lebih tinggi.
Eh, tapi tunggu dulu.
Nih, ini selendang.
Kalau kamu ke sana jangan lupa tutup aurat, dipakai kerudungnya.
Ya ampun, masa anak perempuan gak bisa pakai kerudung.
Perempuan gak bisa pakai kerudung.
Gitu dong.
kenapa sih cu
kenapa netis cu
Kenapa nih?
Kalau kamu jadi saya.
Ada orang yang pinjam uang sama kamu.
Terus kamu kasih.
Kalau ada mah.
Tanpa sepengetahuan istri kamu.
Kan pasti dibayar.
Kalau begitu kita beda pendapat, Dan.
Itu uangnya Esi, bukan uang saya.
Playboy cap kedondong mana nih?
Saya punya aplikasi kamera baru.
Jadi kalau orang difoto.
Yang tadinya jelek.
Jadi makin cakep.
Kalau cowok di foto.
Kalau perempuan di foto jadi cantik.
Nah, kalau yang udah cantik kayak kamu.
Di foto makin lebih cantik lagi.
Nah, canggih ini.
Gimana, Pak? Pak Idannya masih lama?
Tunggu sebentar ya.
Si Idan teh ka mana cenah nya?
Temen saya nungguin di mobil, Pak.
Soalnya masih ada motor yang mau diantar, Pak.
Sabar dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Akhirnya datang juga motor saya.
Teh.
Kan Neneng yang membeli.
Anak saya kerja di Dubai.
Nanti anterin Bapak pakai motor ya.
Tunggu sebentar ya, Kang.
Ya, ini teh gimana menghidupkannya?
Itu gambar trompet.
Trompet untuk naon ini?
Astagfirullahaladzim.
Hati-hati atuh, Pak.
Muhun, muhun. Ayeuna.
Dan. Astaga.
Nanti bensinnya habis, Pak.
Uang ti Neneng.
Tadi pagi teh.
Dan sudah bolak-balik ke ATM.
ATM. Muhun.
bang nyatanya bermasalah pak
Salah, Pak.
Masalah apa?
Idan.

Mana Idan tahu atuh, Pak. Idan kan bukan orang bank.
Yang jelas mah.
Semua pengiriman uang teh ditunda.
Kamu jangan bohong.
kiriman anak bapak
Uang itu.
Kiriman anak bapak.

kiriman anak bapak atau untuk bapak